Memeriahkan rangkaian hari jadi ke-477 Kota Semarang,
Pemerintah Kota Semarang menggelar acara Semarang Night Carnival.
Acara bertajuk Niscala ini menampilkan fashion show berkostum
Tradisional dan beragam kegiatan seni budaya.
Semarang Night Carnival 2024 merupakan agenda tahunan.
Yang diselenggarakan Pemkot Semarang untuk memperingati Hari Jadi Kota Semarang.
Ada empat konsep yang ditampilkan dalam acara ini.
Yakni Rewanda, Elang Jawa, Warak Ngendok, dan Barongsai.
Yang merupakan ikon kota Semarang.
Selain fashion show, acara ini turut dimeriahkan dengan pertunjukan tari kolosal.
Drum band, musik, dan wayang orang.
Acara Semarang Night Carnival diawali dengan pawai dari kantor Pemkot Semarang di Jalan Pemuda.
Dan berakhir di lapangan Pancasila Simpang 5.
Lalu seperti apa keseruan dan kemeriahan dalam acara Semarang Night Carnival 2025?
Yang saat ini sedang berlangsung, kita akan tanyakan ke jurnalis Kompas TV
Ada Gina Wirana di Simpang 5 Semarang, Jawa Tengah.
Selamat malam Rana, bagaimana kemeriahan acara di sana?
Apa tema khusus yang diusung dalam acara ini?
Ya baik, baru saja berlangsung keseruan Semarang Night Carnival.
Ini merupakan acara Semarang Night Carnival yang ke-13 yang diselenggarakan oleh Kota Semarang sendiri.
Nah, pada tahun 2024 ini, Semarang Night Carnival
Merupakan peringatan untuk hari jadi Kota Semarang yang ke-4.
Untuk tema sendiri yang diangkat adalah Niskala.
Kenapa Niskala? Niskala merupakan bahasa Sanskerta yang berarti kuat atau kokoh.
Nah, ini dipilih untuk mewujudkan agar Kota Semarang nantinya menjadi kota yang kuat dan juga kokoh.
Utamanya di perihal pariwisata dan ekonomi masyarakat atau UMKM-nya agar terus melejit seperti itu.
Disaksikan oleh ribuan warga Kota Semarang.
Tidak hanya dari Kota Semarang saja, tapi juga luar Kota Semarang.
Yang datang berbondong-bondong dari luar Kota Semarang dan juga Kota Semarang.
Untuk menyaksikan keseruan dari Semarang Night Carnival.
Di sini ada 150 lebih peserta yang mengikuti Semarang Night Carnival dengan menggunakan beragam kostum.
Nah, kostumnya sendiri ini ada 4 tema.
Yang pertama adalah Rewanda, kemudian Elang Jawa, lalu ada Warak Ngendok.
Kenapa dipilih empat tema ini?
Karena empat tema ini merupakan representasi atau ikon dari Kota Semarang sendiri.
Yang melambangkan bahwa Kota Semarang ini memiliki akulturasi budaya yang kaya.
Begitu. Mulai dari barongsai, warak ngendok, elang Jawa, dan juga rewanda.
Ini merupakan ikon-ikon kota Semarang.

7 malam tadi hingga baru saja berakhir keseruan Semarang Night Carnival ini.
Dan ini merupakan puncak acara sendiri.
Di mana ini juga berisi panggung rakyat atau panggung hiburan bagi masyarakat.
Di mana ada tari-tarian, ada musik, ada lagu, kemudian ada tari kolosal begitu.
Dan juga ada keroncong dan juga semua kesenian dan hiburan masyarakat di Kota Semarang ini.
Menjadi satu malam ini pada Sabtu malam dan bisa dinikmati secara gratis oleh warga Kota Semarang sendiri.
Ya, Rana, bicara mengenai gelaran seni budaya, apa saja yang ditampilkan dan bagaimana
Pertunjukan-pertunjukan spesial yang diberikan dalam Semarang Night Carnival tahun ini?
Jadi pertunjukannya sendiri ini dimulai dari 6.30 malam tadi.
Dari mulai Balai Kota Semarang, di mana titik dimulainya dari defile begitu.
Di mana semua peserta dari parade kostum.

Dari empat tema tersebut berjalan dari Balai Kota Semarang melewati Jalan Pandanaran kemudian berakhir di Simpang 5 Kota Semarang.
Di mana di sini sendiri sudah menunggu ribuan pengunjung atau warga Kota Semarang sendiri yang juga bisa menyaksikan panggung hiburan.
Adapun panggung hiburannya tersendiri adalah ada tari-tarian.
Kemudian juga ada tamu dari Tabalong, Kalimantan Selatan yang mempertunjukkan tarian-tarian asal daerah mereka.
Kemudian ada wayang on the street.
Kemudian juga ada live music begitu.
Dan juga lagu-lagu keroncong dan lagu-lagu daerah lainnya seperti itu.
Nah, untuk lebih lengkapnya lagi, berikut adalah wawancara kami dengan Wali Kota Semarang, Ibu Hevearita Gunaryanti Rahayu.
Mengusung tema-tema tentang bagaimana keragaman budaya yang ada di Kota Semarang. Dan nanti akan lihat ada istilahnya dari Cina ya.
Kemudian ada Liwondo, kemudian juga ada elang, ya juga ada barongsai gitu ya. Ini adalah.
ini adalah anima dari wondo
Tadi ini adalah menggambarkan bagaimana budaya-budaya yang ada di Kota Semarang.
dan tentunya ini akan semakin meriah karena ada beberapa teman teman dari daerah yang menanggung dan mencari
Beberapa teman-teman dari daerah, yaitu.
Bulog dari Salatiga yang ikut serta dan kemudian juga ada tamu-tamu asing salah satunya dari Korea. Tentunya ini menjadi harapan juga.
Bagaimana meningkatkan pariwisata di Kota Semarang. Hari ini SCC ini juga saya memang minta kepada teman-teman ini berkolaborasi.
Ya, begitulah saudara keseruan dari Semarang Night Carnival 2024 ini.
Diharapkan juga acara seperti ini di Kota Semarang akan mendongkrak lagi ekonomi UMKM yang ada di Semarang.
Dan juga tentunya di sektor pariwisata yang ada di Kota Semarang.
Tak hanya mendapat kunjungan dari wisatawan lokal namun juga mancanegara seperti itu.
Terima kasih jurnalis Kompas TV Jinawi Rana sudah bergabung bersama kami.